Iya, Neng Ineke.
Ukuran baju saya.
Makasih, Neng Ineke.

Ngapain?
Daun kumis kucing, Pak. Anyang-anyangan ya?
Iya, Pak. Kok Bapak tahu? Gua nggak tahu, cuman
Kalau orang cari daun kumis kucing.
Waktu musim kemarau.
Saya boleh numpang kamar mandi, Pak? Ah.
Pur? Gak tahu, Neng. Tanya langsung aja tuh sama orangnya. Jangan.
Enak.

Dong.
Buat kejutan.
Seukuran Kang Amin.
Kan dua-duanya sama-sama kurus, Neng.
Minggir dulu sebentar boleh?
Iya, Neng Ineke.
Ukuran baju saya.
Makasih, Neng Ineke.
Berarti ukuran bajunya pur.
Kalau Kang Tisna
Silahkan duduk, Bang.
Maya bikinin minum sebentar ya, Bang.
Teh mau, Bang?
Sebentar ya, Bang.
Makasih ya, Pak.
Sama-sama. Keluar nggak?
Keluar, Pak, tapi cuma sencret.
Coba lu nyari di Rawa Bebek 7.
Kalau lu nggak nemu juga.
Coba deh. Ya deh, Pak, makasih, Pak ya.
Iya, Mai.
Tumben rumahmu sepi.
Biasanya ada Tati.
Lagi nggak ada orderan, Bang.
Jadi ya nggak ada orang.
Tati mungkin di rumah.
Kalau si Surti.
Itu tetangga sebelah rumah.
Yang biasa suka bantuin bikin kue.